Dan kita beralih ke informasi lain.
Pengukuran tanah yang akan dijadikan Bandara Kertajati di Majalengka, Jawa Barat berakhir bentrok.
Warga yang menolak menyerang petugas dengan ketapel, batu, dan benda-benda lainnya.
Dua warga yang diduga menjadi provokator diamankan polisi.
Warga Desa Sukamulya, Kecamatan Kertajati, Majalengka, Jawa Barat,
Bentrok dengan petugas yang akan melakukan pengukuran lahan di wilayah mereka.
Dengan menggunakan ketapel dan sejumlah alat seadanya, termasuk benda tajam,
Warga berusaha menyerang petugas yang kemudian dibalas polisi dengan semprotan gas air mata.
Bentrok antar warga dan petugas terjadi di areal persawahan dan permukiman warga di sekitar lokasi.
yang akan menjadi landasan Bandara Internasional Kertajati.
Meski terjadi penolakan, petugas akan terus melakukan proses pengukuran lahan.
Dua warga yang diduga menjadi provokator dalam aksi tersebut ditangkap polisi.
Akibat bentrokan ini,
Dua anggota kepolisian terluka akibat terkena lemparan batu.
Pengukuran dilakukan petugas pada lahan seluas kurang lebih 500 hektar yang berada di areal permukiman warga.
Hingga kini, sekitar 1.400 kepala keluarga masih bertahan di rumah mereka.
Warga menolak pembangunan bandara yang akan menjadi bandara internasional pertama di Jawa Barat ini.
Untuk menghindari terjadinya bentrokan susulan, kepolisian masih berjaga di Desa Sukamulya.
Yanuar Aditya, Sumedang.
Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan mengklaim bahwa kelompok orang yang menghadang petugas pengukur lahan Bandara Internasional Kertajati Majalengka.
Bukan merupakan pemilik tanah.
Ya, dan Gubernur menyatakan akan terus melanjutkan proyek pembangunan bandara terbesar di Jawa Barat itu meskipun ada penolakan.
Sekelompok orang menduduki lahan calon landasan pacu Bandara Kertajati di Kabupaten Majalengka Kamis siang.
Langkah ini dilakukan untuk menolak pengukuran tanah bagi lahan Bandara Internasional Jawa Barat.
Kelompok ini bahkan sempat bentrok dengan aparat keamanan.
Namun Gubernur Jawa Barat menyatakan kejadian ini tidak akan menghentikan proyek pembangunan bandara terbesar di Jawa Barat tersebut.
Gubernur menyatakan pengukuran sisa lahan.
Yang sebagian besar untuk pembuatan landasan pacu tersebut harus selesai tahun ini.
Kok di lapangan ada penghadangan gitu? Hmm. Dan yang menghadang itu ternyata menurut teman-teman di lapangan bukan pemilik persil itu. Oh, artinya itu juga bayaran ya, Pak? Saya tidak tahu, pokoknya pastinya ya pemilik persilahan 52 persil akan dilaksanakan itu, yang akan dilaksanakan pembebasan pengukuran.
Gubernur juga menyatakan tidak mungkin mengorbankan triliunan rupiah dana negara.
Untuk pembangunan bandara ini dengan membatalkan proyek.
Ruli Rohimat, Bandung.